Wali Kota Tegal, Dedi Yon Supriyono akan memberlakukan lockdown di wilayahnya mulai Senin 30 Maret hingga 4 bulan ke depan.
Hal ini dilakukan setelah satu orang dinyatakan positif corona di Tegal dan sebagai langkah pencegahan penyebaran virus.
Untuk informasi selengkapnya sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Imam Suripto yang saat ini berada di kawasan kantor pemerintah Kota Tegal.
Imam, selamat siang. Apa saja kebijakan yang kemudian akan diterapkan selama lockdown berlangsung?
Selamat siang, Rida Lidwina. Dapat dilaporkan hari ini, sehari menjelang diberlakukannya karantina wilayah di Kota Tegal.
Suasana di kawasan perkotaan secara umum belum tampak adanya perubahan.
Aktivitas warga ini memang sejak 6 hari lalu sudah berkurang dibanding saat kondisi normal.
Hal ini karena penutupan akses jalan yang akan menuju ke pusat-pusat keramaian sudah.
Dilakukan oleh pemerintah Kota Tegal.
Pemkot Tegal sengaja menutup akses jalan-jalan ini untuk meminimalisir penyebaran virus corona.
Menjelang diberlakukannya lokal lockdown ini, pemerintah Kota Tegal siang ini rencananya mulai mendatangkan beton-beton yang akan dipakai sebagai pembatas.
Beton-beton ini nantinya akan dipasang di 50 titik akses jalan masuk.
Dimungkinkan beton ini akan dipasang mulai hari Sabtu besok.
Sementara menurut rencana, wali kota dan jajarannya juga akan menggelar rapat untuk mematangkan rencana tersebut.
Baik, selain jalur darat, apakah pembatasan ini juga akan diterapkan untuk jalur laut di sana?
Ya, mengenai hal tersebut akan dibahas pada rapat yang
Akan digelar pada pukul 12 siang nanti, Pak.
Baik, kemudian apakah bagaimana respon masyarakat di sana terkait dengan larangan bertemu atau physical distancing?
Beberapa pedagang, terutama yang berada di kawasan pusat alun-alun, mengaku mereka akan memilih tutup lapak.
Selain karena sepi pembeli, mereka juga akan mematuhi imbauan pemerintah kota.
Untuk tetap tinggal di rumah.
Baik, berarti secara umum masyarakat akan mematuhi aturan ini.
Kemudian hingga saat ini, Imam, apakah ada tambahan data pasien yang positif corona di Tegal?
Mas, siang ini data yang masuk masih sama dengan yang kemarin.
Ini masih sekitar 19 orang yang menjadi pasien dalam pengawasan.
Baik, terima kasih atas waktunya Imam Suripto, jurnalis Transmedia di Tegal, Jawa Tengah.